Saudara, Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 RI, Jusuf Kalla, membenarkan pernyataan Capres Prabowo Subianto soal mahal dan melelahkannya demokrasi di Indonesia.
JK menyebut untuk berkampanye butuh biaya dan energi besar karena luasnya wilayah Indonesia.
Menurut JK, perlu ada perubahan sistem.
Oh iya, memang benar itu.
Bagaimana semua calon keliling Indonesia.
Saya sering pernah mengatakan kepada Perdana Menteri Singapura.
Anda ini kampanye ini naik mobil saja ke seluruh dalam 2-3 hari seluruh Singapura Anda sudah kunjungi.
Kita butuh berbulan-bulan untuk mengunjungi dari Aceh sampai Papua.
Memang sulit dalam kondisi Indonesia seperti ini.
Tapi karena itu memang harus ada perubahan-perubahan sistem untuk yang akan datang.